Sementara itu, bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan buka suara terkait munculnya nama Najwa Shihab.
Yang diisukan menjadi kandidat tim pemenangan koalisinya.
Hal itu merespons bocoran dari bacawa Pres Muhaimin Iskandar yang sempat menyebut.
Jika Najwa merupakan nama kandidat ketua tim pemenangan dari Amin, Anies Muhaimin.
Belum ada pembicaraan soal itu.
Jadi ini adalah penyusunan sedang berjalan, tapi belum ada pembicaraan tentang Mbak Najwa Shihab.
Sama sekali belum ada.